Memeriahkan Idul Fitri 1444 Hijriah, CNN Indonesia akan menayangkan segmen khusus.
Wawancara spesial bersama sejumlah tokoh Indonesia.
Dan untuk saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Bella Muhlaiha.
Yang akan berdialog bersama PJ Gubernur DKI Jakarta, Bapak Heru Budi Hartono.
Ya, selamat pagi Daniar.
Izinkan saya dulu untuk mengucapkan minal izin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin.
Dan selamat untuk merayakan Lebaran Idul Fitri 1444 Hijriah.
Betul sekali Daniar, saat ini saya berada di Balai Kota DKI Jakarta.
Di mana tadi pagi PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono dan juga jajaran Pemprov DKI.
Ini sudah menggelar sholat Idul Fitri di area halaman dari Balai Kota Jakarta sendiri.
Tadi Pak Heru Budi Hartono tiba di Balai Kota sekitar pukul 6 lewat 39 menit.
Dan juga dengan jajaran tadi juga terlihat ada Sekda, ada Kadishub.
Ada juga dinas kesehatan.
Dan juga beberapa jajaran dari pejabat DKI Jakarta.
Nah, sekarang saya sudah bersama dengan Pak Heru nih, kita ngobrol-ngobrol bagaimana sih tradisi.
Biasanya Pak Heru kalau lagi Lebaran.
mohon maaf lahir dan batin
mohon maaf lahir dan batin
Pak Heru, ini kan kalau misalnya kita lihat kan Bapak kembali lagi ke Balai Kota nih ya.
Udah berapa lama sih Pak tidak sholat di Balai Kota?
Ya, sejak 2017 sampai dengan 2022 tentunya tidak ke balai kota.
Dan tahun ini 2023 saya kembali sholat di Balai Kota.
Jadi sebenarnya nostalgia dan mengenang waktu-waktu yang lalu selalu sholat di Balai Kota dengan para gubernur.
Para gubernur ya Pak. Ya.
Pak, tradisinya kalau Lebaran Bapak biasanya ke mana, Pak?
Selain setelah sholat di Istiqlal begitu Pak, dengan Pak Jokowi, biasanya habis itu ke mana?
Oh, ketika beliau gubernur.
Jadi ketika beliau gubernur itu saya ingat.
Setelah beliau sholat ada beberapa kali ya, pernah sholat di Istiqlal dan sholat di Balai Kota.
Setelah itu beliau itu keliling dan pernah Lebaran bersama warga di dekat Senen sini, dekat pinggir stasiun kereta api.
Dan terus beliau keliling menyapa warga.
Bapak biasanya pernah ngerasain mudik nggak sih Pak, macet-macetan di jalan bersama keluarga untuk ke kampung halaman?
Pernah nggak sih Pak ngerasain mudik?
Saya jarang mudik ya, sejak 2017 sampai hari ini tidak bisa mudik karena menjalankan tugas.
Jadi biasanya mudik itu setelah warga kembali ke ibu kota, saya mungkin satu hari menyempatkan untuk menyapa keluarga.
Pagi hari dan sore hari udah kembali, dan itu pun sudah sejak 7 tahun, 8 tahun tidak bisa saya laksanakan.
Karena kesibukan tugas.
Karena kesibukan tugas yang mengabdi kepada negara dan juga kepada gubernur ya Pak ya.
Pak, ini kan juga kalau misalnya kita melihat, tadi kan sempat lagi makan-makan ya Pak.
Makanan favorit Pak Heru kalau Lebaran apa, Pak?
Saya biasanya semur, lontong, bakso, udah gitu.
Atau ada makanan daerah dari rumahnya Pak Heru gitu yang paling dikangenin selama nggak mudik gitu, Pak?
Gudeg ya Pak ya.
Berarti agenda Bapak setelah hari pertama di Balai Kota menerima jajaran ASN dan juga pejabat Balai Kota.
Dan juga nanti ada Pak Kapolda ya Pak ya yang mau datang silaturahmi.
Hari kedua biasanya Pak Heru apa nih Pak tradisi di rumah bersama keluarga?
Biasanya ketika belum menjabat sebagai kepala daerah, tentunya hari kedua menyempatkan menyapa keluarga.
Kumpul, itu pun sebentar.
Karena kan biasanya.
Saya sampai hari kedua, ketiga menjalankan tugas kan.
Jadi udah 8 tahun juga tidak pernah kumpul dengan keluarga.
Jadi mudah-mudahan hari ini, hari kedua, saya masih bisa sempat untuk menyapa keluarga.
Bapak, yang paling dikangenin dari nuansa ataupun suasana di balai kota sendiri begitu Pak?
Apa Pak yang paling dikangenin dari Balai Kota?
Yang pertama, keakraban.
Keakraban tadi guyon, di sini ada Pak Sekda, ada Kepala Dinas.
Dan bersama keluarga, istri tadi banyak yang bawa keluarga nyapa, ya itu yang saya.
Kangenin. Jadi.
Ya, kalau di Lebaran ini bercanda tanpa batas. Tadi Pak Aspem, Pak Sekda, semua pejabat banyak yang membawa keluarga.
Tadi kita juga melihat di area makan ya Pak, lagi di tempat habis makan, Bapak tadi ngobrol-ngobrol sama bapak-bapak dari Pak Sekda, sama Pak Wali Kota.
Lagi Begitu ya? Guyonan ada Pak. Apa?
Ditertawakan bareng-bareng sama yang ngobrol-ngobrol tadi bahas apa, Pak?
Oh, ini beliau ini membaca doa.
Jadi sudah siap nih.
Doanya. Udah disiap di kantong ya Pak ya? Sudah disiapkan. Ternyata nggak.
Ada doa.
Jadi ya kayak gini, guyon sama pejabat tanpa batas dengan keluarga.
Bu Asisten nggak pulang kampung juga.
Pada nggak mudik ya Pak, berarti Bapak.
Ya. Nih, Kepala Dinas Kebakaran, standby, Kepala Satpol PP, Arifin, Kesbangpol.
Pak Asbang, Bu Asisten Kesra.
Nah, kita nyambut Bu. Siap.
Ayo kita berarti ke Pak Kapolda ya.
Berarti Bapak ini setelah Pak Kapolda berarti masih di area Balai Kota saja atau kembali ke rumah Pak hari ini?
Saya mungkin habis yang ini udah langsung jadwal keliling.
Jadwal keliling ya Pak ya? Jam 15 dampingi Pak Menteri PMK, Pak Menko. Pak Menko, ke
Kalideres dengan Senen. Kalideres dan Senen ya.
Malam tadi diminta untuk beberapa titik.
Lokasi untuk nyapa teman-teman Satpol PP yang lagi bertugas.
Berarti tetap lagi Lebaran pun harus tetap kerja ya Pak, begitu ya Pak ya?
Yang menyenangkan kan.
Menyenangkan hiburan.
Itu menyenangkan dan hiburan.
Menyenangkan bagi saya.
Dan lebih menyenangkan lagi Pak Kapolda bisa Pak Kapolda.
Hadir begitu di Balai Kota ya Pak ya.
Ini live Pak, Pak Kapolda, dari CN Live.
Izin Bapak, mohon maaf lahir dan batin.
Boleh Pak disampaikan sedikit kepada CNN, Pak? Ibu.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Maaf lahir batin.
Selamat pagi kepada seluruh pemirsa CNN.
Saya Kapolda Metro Jaya mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri tahun 1444 Hijriah.
Semoga di hari kemenangan ini merupakan tonggak pada kita untuk mengisi pembangunan dengan lebih baik.
Terima kasih banyak Bapak.
Selamat menikmati jamuannya Pak Heru begitu ya Pak ya.
Ini bagian dari keakraban.
Bagian dari keakraban.
Pak Kapolda dengan saya.
Saya terima kasih Pak Kapolda. Udah
Di sini Hadir.
Pak, terakhir Pak, ini kan kalau habis mudik biasanya masyarakat ini kan kembali ke Jakarta nih Pak.
Terus banyak juga yang akhirnya membawa keluarganya nih Pak dari kampung halaman.
Antisipasi dari Pemprov sendiri apa nih Pak?
Sebenarnya nggak apa-apa.
Asal warga itu bisa mendapatkan pekerjaan yang layak, hidup yang layak, sebagaimana.

pak kapolda saya terima kasih

terima kasih banyak pak heru
selamat menjalankan lagi masjid vestaraunya
terima kasih terima kasih
terima kasih bapak
terima kasih pak heru
terima kasih pak
terima kasih jutro terima kasih
emang sudah dapat

akibatnya itu bapak
Ya, jadi memang Daniar, untuk di Balai Kota sendiri, ini memang untuk PJ Gubernur Heru Budi Hartono ini kembali menggelar sholat di Balai Kota.
Kalau tahun lalu, gubernur sebelumnya ini menggelar sholat Id ataupun Idul Fitri ini di area lapangan atau stadion JIS yang ada di Jakarta Utara.
Di mana tadi saat digelarnya sholat Idul Fitri sangat hikmat begitu Daniar.
Semua ASN dan juga jajaran Pemprov hadir untuk ikut sholat di area halaman Balai Kota Jakarta.
Dan juga setelah itu langsung ramah tamah masuk ke area Balai Kota ataupun di pendopo sendiri untuk menyantap makanan yang sudah disediakan oleh Balai Kota Jakarta.
Oke, baik. Terima kasih Bella Muhalahela untuk informasi dan juga wawancaranya bersama dengan PJ Gubernur DKI Jakarta, Bapak Heru.
Dan selamat juga menikmati silaturahmi di Balai Kota ya Bel. Selamat kembali bertugas.